Mooncake atau kue bulan dalam budaya Tiongkok adalah simbol pemersatu perbedaan.
Filosofi inilah yang ingin diangkat sutradara Garin Nugroho dalam film Mooncake Story. Dengan berdoa seperti
Jadi memang Quran Bulan ada mengandung filosofi cinta, bersatu, dan kita harus sama-sama.
Apa yang disebut melindungi masyarakat dari apa yang disebut penderitaan, ketidakadilan, dan sebagainya.
Jadi memang kue bulan itu simbol semacam itu, maka menjadi statement dari film ini.
Ketimpangan dua kelas sosial dipertemukan melalui tokoh David.
Pebisnis muda yang menderita Alzheimer yang diperankan Morgan Oey.
Drama ini berlanjut saat David bertemu dengan Bunga Citra Lestari yang berperan sebagai Asih. Gimana aku gak khawatir? Hidup kita beda.
Kehilangan kamu dan kehilangan aku juga beda. Asih adalah janda beranak dua yang bekerja serabutan sebagai joki 3 in 1. Dunia kita beda.
Ini sebuah cerita yang buat aku memang yang diambil sama Mas Garin tuh unik gitu ya.
Alzheimer, joki 3 in 1 gitu ya, sosial yang beda, dan kisah-kisah hubungannya tuh bukan seperti hubungan pacaran atau suami istri.
Tapi lebih saling tanpa embel-embel status itu gitu.
Mereka berdua bisa saling mengisi kehidupan satu sama lain gitu.
Apa ya, buat aku sih sekarang sih mudah-mudahan ini memberikan knowledge-knowledge dasar juga buat yang nonton nanti.
Kalau nggak.
Gak selamanya orang yang lagi sukses atau terlihat enak hidupnya tuh bahagia selalu.
Tidak juga yang hidupnya susah terus nggak punya kebahagiaan. Itu.
Film ini berpesan toleransi harus dibangun bersama tanpa memandang kelas, agama, dan etnis. Kamu lupa. Dulu kita tinggal di kampung. Dan sekarang kamu heran kenapa aku main ke kampung.
Begitu juga dengan segala masalah yang ada, tidak menjadikan kita buta terhadap kehidupan.
Film ini mulai diputar pada 23 Maret di bioskop.
Gria Putri, Jakarta.